Banyak hal unik yang bisa dijumpai di kawasan Pecinan Kota, Jakarta Barat.
Anda akan menjumpai makanan khas Jakarta seperti kerak telur dan bir pletok.
Namun jika Anda mau belusukan sedikit,
Anda akan disuguhi beberapa makanan unik lainnya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.